Ternyata selama ini Tuan Antoni ditolong oleh seorang.
Dokter dan anak perempuannya yang bernama Prita. Di Jakarta ini.
Tuan Antoni dan Prita tinggal di rumah Ibu Nungki, tante dari Prita.
Saya lihat ada debt collector yang datang ke sana, Nyonya. Mereka akan menyita rumah itu sebagai pelunasan.
Hutang-hutang. Ibu Nungki disuruh keluar dan mengosongkan rumah itu. Ken, maafin aku ya. Aku nggak sanggup.
Bilang ke kamu soal Antoni yang sebenarnya. Kalau kamu tahu Antoni itu sekarang cacat, kamu pasti.
Bakal merasa bersalah lagi. Nyonya, apakah Nyonya ingin agar saya ini menyelidiki keadaan Tuan
Tony sekarang ini. Ya, Pak Hakim, saya setuju. Jadi terutama yang saya
Ingin tahu dia tinggal di mana bersama siapa dan ini.
Aja kemarin naik. Ya udah tunggu bentar ya, Mbak. Ini uangnya, Mbak. Dihitung dulu ya. Iya. Masih kurang 10.000, Mbak. Masih kurang 10.000. Ah, ini Mbak. Ya, sudah pas. Terima kasih ya, Mbak. Sama-sama, Mbak. Hai, Ton. Kok tumben kamu lama? Oh iya, tadi bon fisioterapi kamu.
Itu ketelingsut. Aku udah taruh di tas, udah cari di dompet. Eh, ternyata ada di kantong aku. Aneh banget ya. Oh iya, Prit. Ntar kamu pulang sendiri.
iya kamu kan suka rada rada aneh makanya tuh
Tony, kamu nggak boleh tahu kalau lukisanku ini udah beberapa.
Hari belum ada.
oh iya ter aku mau ke warung dulu ya mau bantuin mama di sana
Ya sekitar 10-an gitu deh, Ter. Ya tapi kan
Buat lebih, soalnya nanti tiba-tiba ada yang retak kayak atau yang pecah, bahaya kan? Iya Ken. Soalnya udah jadi ya? Udah. 1, 2, 3, 4. Kok kurang satu sih coklatnya? Ah, kurang satu. Ah, kamu salah ngitung kali, Ken. Iya, kamu salah ngitung. Iya, kamu kan suka rada-rada aneh makanya tuh. Gitu ya? Oh iya kali aku salah ngitung ya. Nggak apa-apa deh. Oh iya, Ter. Aku mau ke warung dulu ya, mau bantuin mama di sana. Oh, iya. Yaudah aku duluan ya. Dadah. Pokoknya kami coba dapat perintah dari Pak Broto untuk mengusir ibu dari rumah ini.
Tapi Mas, saya tuh udah telepon ke Pak Broto untuk minta jadwal ulang utang-utang saya.
Saya bukannya mau lari dari tanggung jawab.
Cuma sekarang ini saya lagi dalam keadaan kesulitan.
Saya sudah minta kebijaksanaan dari Pak Broto kok.
Hei Bu, asal ibu tahu ya.
Pak Broto sudah kasih waktu dalam jangka sebulan penuh.
Tapi ibu malah lalai.
Tolong diperhatikan itu, Bu.
Iya, iya, saya janji saya akan melunasi hutang-hutang saya bulan depan.
Tolonglah, jangan sita rumah ini.
Ini.

angkat barang barang ini semua pun
karena pak broto hanya ingin rumahnya saja

Ibu dari rumah ini.
iya ibu lakukan semuanya
Hei, angkat barang-barang ini semua, Bu. Karena Pak Broto hanya ingin rumahnya saja.
Nyonya, ternyata selama
Ini Tuan Antoni.
siapa yang akan melihat
Dokter dan anak perempuan.
Di Jakarta ini, Tuan Antoni dan Prita tinggal di rumah Ibu Nungki, tante dari Prita.
Saya lihat ada debt collector yang datang ke sana, Nyonya.
Mereka akan menyita rumah itu sebagai pelunasan hutang-hutang.
Ibu Nungki disuruh keluar dan mengosongkan rumah itu.
Kalau begitu Anthony juga tidak ada tempat tinggal sekarang.
Ya begitulah, Nyonya.
Aduh, saya sudah tidak bisa berpikir lagi.
Selamat malam, gelabang hati Candy.
Perasaan aku udah nurutin semua yang ada di buku ini.
Termasuk ilmu-ilmu dalam seminar juga.
Apa jangan-jangan aku nggak berbakat ngatur mawar?
Aku udah namain mawar ini kelopak hati Candy.
Dan sekarang aku bikin layu mawar ini.
Apa ini pertanda buruk?
Apa ini pertanda buruk yang mengganggu hubungan manisku sama Candy?
Kenapa, Bude?
Bude, Bude.
Bude kenapa minta maaf?
Bude kan nggak punya salah.
Selama ini Bude dililit hutang.
Waktu Pakdemu masih hidup, Pakdemu banyak meninggalkan hutang sama Bude.
Selama ini Bude sudah berusaha mencicil pembayarannya.
Tapi usaha Bude sekarang sedang bangkrut.
Udah nggak sanggup lagi buat bayar hutang Rita.
Bude, kenapa Bude nggak cerita sih sama Prita kalau ternyata Pak De itu punya utang banyak?
Jadi Papa kan bisa bantu Bude.
Bude nggak mau nyusahin papa kamu, Prita.
Papa kamu tuh udah hidup pas-pasan.
Dia kan cuma seorang dokter di desa.
Apa kamu punya tabungan sedikit buat Bude bayar hutang itu?
Supaya kita bisa tinggal beberapa hari lagi di sini.
Bude juga akan cari pinjaman ke beberapa teman Bude biar bisa mencicil hutang-hutang Bude sampai lunas.
Maafin Prita ya, Bude.
Andai aja Prita bisa bantu Bude.
Tapi sekarang Prita juga lagi dililit hutang, Bude.
Prita bingung, Bude.
Mau bayar fisioterapi Antoni pakai cara apa lagi?
Semua orang udah tahu kalau aku tuh Antoni.
Cuma kamu yang belum tahu.
Cuman kamu yang belum tahu kalau Antoni kamu tuh udah cacat.
Aku nggak tahu, Ken.
Kata.
Hanya.
Itulah.
Aku.
Tunggu, Ton. Antoni.

Tidurlah.
Saya nggak menang.
kamu tidak tahu sendiri
Antoni! Ton!